Untuk mengetahui perkembangan terbaru terkait tragedi terbesar sepak bola di Indonesia,
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Wida Subianto.
Selamat siang Wida, bagaimana sejauh ini kondisi Stadion Kanjuruhan saat ini?
Ya, Lady, jadi meskipun ini kondisinya hujan ya, dan satu hari sesudah tragedi sepak bola terbesar di Indonesia.
Ini masyarakat masih ramai untuk mengunjungi di Stadion Kanjuruhan Malang ini.
Anda bisa melihat sebenarnya, jadi di depan Stadion Kanjuruhan ini merupakan salah satu jalur utama di Kabupaten Malang.
Yang menghubungkan dengan Kabupaten Blitar antara Malang Selatan menuju Blitar.
Dan Anda bisa melihat warga yang melintas ini ketika melihat Stasiun Kanjuruhan banyak yang memperpelankan lajunya.
Kemudian juga mengambil foto atau dokumentasi dari kondisi Stadion Kanjuruhan.
Yang ada saat ini.
Kepolisian sedang berjaga untuk melakukan pengamanan di sini karena memang sebenarnya Stadion Kanjuruhan.
Ini bagian ring dalam ini masih dibatasi untuk siapa pun yang masuk, khususnya di bagian dalam stadion karena memang masih dalam olah TKP.
Tadi siang tim dari Polda Jawa Timur melakukan olah TKP, tepatnya masuk sekitar pukul 10.30 siang sampai jam 11 siang.
Dan kondisinya Anda bisa melihat di belakang saya ini masih terdapat.
Bangkai-bangkai kendaraan dari operasional dari Kepolisian Republik Indonesia.
Total data yang dirilis dari Kepolisian Republik Indonesia ini ada sekitar 13 kendaraan yang rusak.
Namun kalau pengamatan kami yang masih di Stadion Kanjuruhan ini bangkainya ada sekitar 6 kendaraan yang terbakar seperti yang ada di belakang saya.
selain masih di olah tkp rencananya juga kendaraan ini nantinya akan diangkut sesudah kapolri melakukan peninjauan langsung di stadion kanjuruhan ini
Nantinya akan diangkut sesudah Kapolri melakukan peninjauan langsung di Stadion Kanjuruhan ini.
Rencananya memang Kapolri sekitar pukul 16 waktu Indonesia Barat ini nanti akan meninjau di Stadion Kanjuruhan dan dilanjutkan oleh untuk menjenguk korban yang saat ini masih dirawat di RSUD Kanjuruhan Kabupaten Malang.
Sebagai informasi bahwa data terakhir yang disampaikan oleh Menteri Muhadjir Effendy, Menko Muhadjir Effendy ini bahwa korban meninggal dunia hingga posisi terakhir yang sekali lagi yang diumumkan resmi ini adalah.
sebagai informasi bahwa data terakhir yang disampaikan oleh menteri mohadjir fnd ini bahwa korban meninggal dunia hingga posisi terakhir yang sekali lagi yang diumumkan resmi ini adalah satu ratus tiga puluh orang
Malang maupun di Kabupaten Malang. Nah, posisi memang yang terbanyak ini untuk korban meninggal dunia ini ada di RSUD Kanjuruhan Malang dan
Juga Rumah Sakit Wafa Husada yang memang lokasinya berada di sekitar radius Stadion Kanjuruhan.
Nah, selain dari Kapolri, ini nanti peninjauan akan bersama-sama juga dengan Gubernur Provinsi.
Jawa Timur. Seperti yang disampaikan oleh Muhadjir Effendy bahwa untuk biaya dari para korban yang
Saat ini masih dirawat, ini sepenuhnya gratis ditanggung oleh pemerintah. Dalam hal ini adalah
Pemerintah Provinsi Jawa Timur dan juga pemerintah kabupaten dan juga kota. Sementara santunan ini
Juga nantinya rencana akan diberikan tidak hanya dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Kabupaten Kota Malang, namun juga dari Menteri Sosial. Rencananya nanti malam Menteri Sosial
Juga akan melakukan peninjauan di Kabupaten dan juga Kota Malang. Lady juga mungkin bisa melihat.
Bahwa kendaraan operasional dari kepolisian ini terus intens keluar masuk di kawasan Stadion.
Kanjuruhan Malang, karena memang sekali lagi ini juga melakukan pengamanan menjelang Kapolri.
Melakukan peninjauan di sini. Masyarakat memang masih banyak.
Yang melakukan kunjungan di sini, di antaranya tadi juga ada Arema yang melakukan kegiatan tabur bunga.
Dan doa bersama khususnya di Tugu Singoedan yang ada di dalam atau di depan Stadion Kanjuruhan.
Namun begitu tidak jarang kami mendengar pengumuman dari pengelola stadion untuk meminta masyarakat.
Yang tidak berkepentingan untuk tidak berada di sekitar Stadion Kanjuruhan karena memang masih
Berada dalam proses.
Kembali ke studio, Lady.
Ya, Wida, dari laporan Anda belasan kendaraan ini rusak begitu ya akibat dari kericuhan tadi malam pada Sabtu malam lalu.
Lalu bagaimana dengan kondisi di luar Stadion Kanjuruhan sendiri, terutama bagi warga-warga yang biasa beraktivitas di sana?
Apakah juga ada fasilitas publik yang mengalami kerusakan akibat kericuhan tersebut?
Kalau saya bilang normal, Lady. Jadi mungkin saya akan mengajak
Karena melihat lebih dekat ya.
Kalau kita geser di sana itu memang ada gerobak pelaku usaha mikro ya.
Karena memang Stadion Gelora Stadion Kanjuruhan ini memang setiap hari Minggu, baik Minggu pagi maupun Minggu sore.
Ini biasanya menjadi aktivitas masyarakat untuk olahraga, termasuk atlet sepatu roda.
Kemudian juga pelaku-pelaku UKM ini melakukan kegiatan jual beli di kawasan ini.
Lalu kalau kita bergeser ke arah depan, Lady, Anda bisa melihat untuk lalu lintasnya.
Ini masih berjalan atau ramai lancar kalau berada di depan kawasan Stadion Kanjuruhan.
Karena memang tidak ada pembatasan ataupun pengalihan arus.
Sekali lagi, jalur ini merupakan jalur utama yang menghubungkan antara Kabupaten Malang dengan Kabupaten Blitar.
Kemudian kalau Anda bisa melihat tepat di depan Stadion Kanjuruhan, ini ada warung-warung makan, kemudian toko pulsa.
Ini masih berjalan normal.
Jadi tidak ada warung yang tutup dan lain sebagainya karena memang tidak ada situasi yang mengkhawatirkan atau himbauan untuk tidak berjualan.
Kalau saya bilang sebenarnya untuk di bagian depan Stadion Kanjuruhan ini saya bilang kondisinya kondusif.
Sehingga kegiatan perekonomian ini tetap berjalan normal.
Bahkan kalau saya bilang ini lebih lancar karena banyak pihak yang berkepentingan.
Mulai dari kepolisian, kemudian media.
Ini juga melakukan transaksi di depan Stadion Kanjuruhan.
Kembali ke studio, Lady.
Baik, terima kasih Wida Subianto untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Malang, Jawa Timur.